Anda masih ingat dengan video ini?
Saat seorang warga di Binjai, Sumatera Utara melakukan eksperimen.
Nasi yang terbuat dari beras murah Bulog dibuat seperti bola. Ini beratnya.
Lalu dipantulkan di lantai layaknya bola karet.
Warga tersebut kemudian menduga beras Bulog ini adalah beras sintetis. Jadi ini mau saya kirim.
Usai viral di media sosial, Dinas Ketahanan Pangan, Peternakan dan Perikanan Kota Medan
Kemudian pekan lalu mengambil 15 sampel beras di sejumlah grosir dan toko beras di pasar tradisional.
Hasil laboratorium menyimpulkan 10 jenis beras merupakan beras premium.
Dan 5 jenis beras merupakan beras medium.
Namun untuk memastikan ada tidaknya kandungan plastik di dalam beras,
Dilakukan lagi pengujian di Laboratorium Saraswati Kota Bogor.
Hasilnya baru akan diperoleh 2 minggu lagi.
lima belas sampel yang kita ambil dari
Pasar Peringgan.
Ini dari uji lab dengan melakukan analisa secara 10 parameter ya.
Untuk kajian mutunya.
Jadi ada 10 premium dan 5 medium.
Jadi dari 15 sampel.
Dan untuk uji kadar plastiknya itu.
Kita sudah kirimkan 4 sampel ke Bogor.
Direktur Utama Perum Bulog Budi Waseso pada pekan lalu membantah isu
Bahwa beras yang diimpor Bulog beracun dan mengandung plastik.
Beras Cina beracun.
Ada lagi yang beras plastik dari Cina.
Beras sama plastik itu mahal plastik.
Ya, jadi nggak masuk akal.
Nah, ini kan upaya-upaya kelompok-kelompok tertentu yang mendiskreditkan pemerintah gitu ya.
Mungkinkah ada beras berbahan plastik?
Akademisi Teknologi Pangan Fakultas Pertanian Universitas Sumatera Utara,
Elisa Julianti menyebut.
Tidak mungkin ada beras plastik.
Karena sifat plastik yang menjadi melar jika dipanaskan.
Tidak ada, Pak. Jadi mana mungkin ya.
Jadi kalau dari sisi ininya saja ya, dari sisi teknisnya gitu kan.
Kita tahu plastik itu kan pasti melar ya ketika dipanaskan.
Itu pasti meleleh gitu ya, meleleh.
Nah itu kan nggak mungkin gitu.
Dari sisi teknisnya saja sudah tidak mungkin untuk membuat beras plastik dari plastik. Gitu.
Kalau beras ini ya Pak ya gitu ya.
Elisa menambahkan dengan adanya teknologi pangan,
Kini ada beras buatan atau beras analog yang bisa dimakan.
Berbahan bukan beras seperti tepung ubi kayu, ubi jalar, jagung, dan termasuk sorghum.
Tim Liputan CNN Indonesia.